Laga melawan Singapura menjadi laga terakhir bagi timnas basket putri Indonesia.
Di kompetisi SEA Games ke-32 Kamboja dengan sistem round robin.
Kemenangan 86-39 memastikan medali emas di tangan Heni Suciono dan kawan-kawan.
dengan menyapu bersih semua pertandingan.
Heni menyampaikan ini adalah hasil dari kerja keras selama latihan 10 bulan terakhir.
Lega banget, bangga juga rasanya. Setelah 10 bulan kita jalani training camp dari up and downs.
Akhirnya semuanya terbayarkan, bisa kita sapu bersih dan mendapatkan emas.
Kita berbenah dari SEA Games yang sebelumnya. Sebelumnya itu ketika kita di pressure, kita tidak tenang.
Membuat turnover, kita ketika training camp itu latihan untuk bagaimana cara menghadapi ketika dia di press.
Lebih tenang, kontrol the rhythm, dan bisa melewati, akhirnya kita bisa lebih baik lagi.
Sementara bagi pelatih Lin Chiwen, sejarah bagi timnas basket putri bisa tercipta karena mentalitas pemain-pemainnya yang sangat baik.
Ia menambahkan hasil di SEA Games tidak akan membuatnya berhenti membangun tim untuk bisa berbicara lebih banyak di ajang lain.
Actually, we don't need a gold medal to prove us.
I think the best thing is every single day we practice.
Is so hard. No one can.
The shortcut and become gold medal win.
Right? So we already practice. It's a long training camp. It's 9 months.
Every single day, every single practice, they put all their effort.
So right now, yes, maybe you could say gold medal make us become a different level, but no, every.
Single day is matter. So every single
They will become better.
olahraga basket indonesia kembali ke dunia
Indonesia kembali mengukir sejarah.
Setelah di ajang sebelumnya di Vietnam, Timnas Putra berhasil meraih emas.
Tahun ini giliran timnas putri yang mencetak sejarah.
Dari arena basket, kontingen Indonesia berpeluang mengawinkan medali emas.
Jika timnas basket putra mampu mempertahankan gelarnya di SEA Games sebelumnya.
Edo Ekariski, Softan Herdiagama, Phnom Penh, Kamboja.